Kak Taufan.
Makasih ya, Kak, karena Kak Taufan nggak marah sama Mila.
Kamila harus pulang sekarang.
Kava terlalu lama Kamila tinggal.
Mila, aku udah gak sabar ingin segera menjadi Fadil, Mila.
Aku ingin memeluk kamu lagi, Mila.
Ya Allah, kenapa aku jadi begini?
Jangan yang aneh-aneh.
Jangan mikirnya macam-macam.
Jangan biarkan kecurigaan Eyang jadi kenyataan.

Kamu kok pucat sekali, Mila? Kamu sakit ya?
Iya, Ma, benar. Mila nggak apa-apa kok.
Dan Kamila juga mau pulang, Ma.
Soalnya Kamila mau ketemu sama Kava.
Nggak enak juga.
Soalnya Kak Taufannya mau istirahat.
Aku pikir kamu gak akan setuju, Andara.
Sejak kapan kamu ada di situ?
Lalu kamu masuk tanpa mengetuk pintu atau mengucapkan salam.
Ya karena kalau aku ketuk pintunya dulu,
Kamu pasti akan menguncinya dari dalam.
Aku mau bicara sama kamu.
Aku mau tanya.
Kamu menolak rencana perjodohan Mama.
Kalau gitu bisa aku minta tolong sama kamu.
Tolong telepon mama dan ralat ucapan kamu.
Andara, Andara, dengarkan aku dulu.
Mama berpikir kalau Taufan mencintai Kamila.
Karena Mama pernah melihat Fadil mencium Kamila saat Kamila tidur.
Dan Mama akhirnya memutuskan untuk menjodohkan Taufan dengan wanita lain.
Karena itu, Andara.
aku minta kamu membantu dalam hal ini

Ini cuma sandiwara.
Cuma sampai Fadil keluar dari rumah sakit.
Sekarang kamu sudah ganti profesi ya?
Sekarang kamu bukan lagi pengusaha.
Tapi kamu seorang sutradara.
Aku tidak mau terus-menerus menjadi artis yang bermain di sandiwara kamu.
Untuk memerankan peran kacangan yang menipu semua orang.
Dulu waktu Fadil koma.
Kamu juga bicara seperti ini, Tovan.
Kamu bilang kalau Fadil sembuh, maka sandiwara ini akan segera berakhir.
Tapi apa buktinya?
Setelah Fadil sadar, kamu malah kembali menciptakan karya-karya kreatif kamu.
Aku tidak bisa lagi mengikuti semua sandiwara kamu.
dan kalau sekarang kamu tidak ada urusan lagi semua orang akan menangkapmu

Aku banyak kerjaan.
Kalau kamu menolak perjodohan ini,
Mama akan mencarikan perempuan lainnya.
Maaf, aku nggak bisa, Pak.
Dan asal kamu tahu, Van.
Aku sangat kecewa sekali sama kamu.
Aku pikir kamu bisa mengerti dan membantu aku untuk menolak semua perjodohan ini.
Tapi aku salah.
Salah.
Kamu malah mendukung semua perjodohan mama kamu ini, Van.
Aku kecewa banget sama kamu, Van.
Aku tidak mau menerima semua perjodohan ini walaupun hanya pura-pura.
Tapi ini demi Fadil dan juga Kamila, Andara.
Ini malah akan semakin menyakitkan Kamila.
Begitu dia tahu aku menerima perjodohan ini, Van.
Aku menerima dijodohkan dengan suaminya sendiri.
Dan demi Fadil.
Kalau memang ini demi Fadil, seharusnya kamu bisa jujur, Van.
Harusnya kamu jangan membiarkan Fadil tertekan seperti sekarang ini.
Hari ini aku benar-benar kecewa sama kamu, Taufan.

jadi aku mohon
aku mohon sekarang juga kamu keluar dari ruangan aku tofan
Jadi aku mohon,
Aku mohon sekarang juga kamu keluar dari ruangan aku, Taufan.
Silahkan keluar dari ruangan aku.
Ana, tunggu, tunggu.
Aku pengen jelasin semuanya.
Kak Edo, lepasin aku.
Atau aku panggil semua orang di sini.
Tolong jangan teriak.
Kasih aku kesempatan untuk ngejelasin semuanya.
Aku ingin meluruskan ucapan aku kemarin.
Supaya kamu nggak salah paham.
Dan setelah aku jelasin,
Kamu boleh pergi.
Dan aku gak akan ganggu kamu.
Jadi alasan aku kenapa aku lakuin ini.
Karena ini cuma taktik aku, Man.
Cuma taktik aku.
Supaya Indi bisa ketemu sama aku.
Makanya aku butuh bantuan kamu.
Sorry kalau semua jadi kayak gini.
Cuma kamu doang yang bisa bantuin aku sekarang.
Kamu percayakan sama Om.
Terima kasih, Nak.
Dia benar-benar nggak ngehargain perasaan aku.
Taufan marah ya sama Mila, Kak. Kak.
Kalau memang Kak Taufan marah sama Mila.
Mila udah siap kok.
Mila memang pantas dimarahin sama Kak Taufan.
soalnya ini semua salah mila
Salah Mila.
Ini salah Mila.
Kamu gak usah nangis.
Aku sama sekali nggak menyalahkan kamu.
Aku harus ingat apa kata Eyang.
Kamu sudah bicara sama Andara?
Andara setuju kan melanjutkan perjodohan ini?
Kamu sudah meyakinkan Andara, kan?
Tapi Andara tetap nggak mau dijodohkan dengan Taufan, Ma.
Apa Fadil, Andara bilang begitu?
Apa-apaan sih Andara itu?
Ya udahlah, Fadil.
Kalau dia tidak mau dijodohkan dengan Tovan,
Udah biarin aja.
Nanti Mama akan carikan jodoh yang terbaik lagi untuk Taufan.
Lebih baik daripada Andara.
Jadi tadi Kak Fadil buru-buru ninggalin rumah sakit.
Karena mau ketemu sama Andara.
Tapi kenapa Kak Fadil nggak bilang sama aku?
interior masa ke bawah
ing adalah sebuah penjara

sudah benar kayaknya mak
menang antara kita